Kita ke informasi selanjutnya, sosok Presiden keempat Indonesia Abdurrahman Wahid atau Gus Dur dikagumi banyak orang.
Salah satunya pelukis Nabila Dewi Gayatri.
Untuk mewujudkan kekagumannya itu, Nabila menggelar pameran tunggal lukisan Gus Dur dengan tema Sang Maha Guru.
Presiden keempat Indonesia Abdurrahman Wahid atau yang dikenal dengan sebutan Gus Dur.
Menjadi sosok utama yang diangkat dalam pameran yang menampilkan 29 lukisan ini.
Pameran lukisan karya pelukis Nabila Dewi Gayatri digelar di Hotel Sultan, Jakarta sejak 22 November 2000.
Nabila mengangkat sosok Gus Dur karena baginya Gus Dur adalah tokoh fenomenal.
Seorang yang baik, cerdas, dan berani melawan arus.
Dalam beberapa lukisannya, Nabila menggambarkan Gus Dur berada di vihara, masjid, dan gereja katedral.
Lewat lukisan-lukisan tersebut, Nabila mengangkat ia ingin menyampaikan pesan Gus Dur.
Yang merupakan seorang yang membela minoritas serta menjunjung tinggi toleransi dan persatuan antar umat beragama.
Gus Dur seorang yang luar biasa.
Dia tuh melihat agama lain selain agama Islam adalah suatu kenyataan dan suatu hal yang bukan dongeng ataupun fiksi.
Menghargai dalam setiap ajaran, apa agama pun, Kristen, Buddha, Hindu, Islam, dan lain sebagainya.
Jadi kita pernah ngerasain itu.
Selain Gus Dur, Nabila juga melukis tokoh-tokoh lainnya seperti Presiden Joko Widodo dan tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama.
Makanya ketika ditanyain orang, kenapa Ibu melukis Jokowi?
Ya karena dia presiden Indonesia yang saat ini menjadi lakon.
Karena apa pun NU itu adalah organisasi Islam terbesar di Indonesia.
Ada sangkut pautnya dengan ranah politik tetap nggak bisa kita pungkiri gitu.
Besar kecilnya itu pasti ada sangkut pautnya.
Terus kalau Pak Mahfud MD itu juga kan lakon juga ya.
Kemarin itu ramai banget ya.
Mau jadi wakil nggak jadi.
Wah, ini harus saya gambar ini.
Ini keren ini gitu.
Termasuk Ahok itu.
Nah, Ahok itu saya lukis sebelum ini sebenarnya.
Pas waktu ketika saya di
Awal tuh sudah Juni, Juli, Agustus mungkin udah saya lukis ini.
Karena saya melihat ini ya.
Kenapa kok Ahok ini disejajarkan dengan Gus Dur gitu loh.
Saya tidak melihat itu, tapi saya melihat sama-sama terdolimi.
Kalau bahasa orang Islam sama-sama terdolimi kan.
Lukisan-lukisan pada pameran ini telah dipersiapkan sejak Juni 2017 lalu.
Hingga 5 November 2018.
Rencananya pameran ini akan dibuka hingga 30
Sandra Insanasari, Jakarta.